Cuaca mendung, sering hujan, bukan berarti kita cuma bisa rebahan. Kita juga bisa loh.
Liburan bareng sama keluarga dan sahabat. Nah, sekarang kita sudah siap untuk nggak
Cuma liburan tapi juga berkompetisi. Sudah siap? Siap. Oke, let's go! Baru dibuka pada akhir November 2020.
Wisata olahraga estetis bernama Holeo Mini Golf and Museum menjadi destinasi pertama saya.
Untuk berakhir pekan. Menariknya, pengunjung tak hanya berolahraga, namun bisa tetap eksis dengan
Berswafoto di setiap sudutnya. Lihat kalau pada saat pandemi, banyak orang tuh mulai.
Mencari kayak olahraga golf. Jadi kayak kita pikir dong, gimana caranya olahraga golf itu kita.
Bisa bikin sesuatu yang fun, sesuatu yang bisa bermain sama keluarga. Jadi inilah ide itu keluar dari.
Sini. Sebelum memulai permainan, para pengunjung akan diberikan satu buah stik lengkap dengan
Bola golf dan kertas skor yang bisa diisi. Belum bisa atau belum pernah bermain? Jangan khawatir, para pemula.
Seperti saya akan diajarkan terlebih dahulu. Setiap area permainan memiliki dekorasi yang berbeda dan
Hal itulah yang menjadi tantangan tersendiri bagi para pemain. Pada mini golf ini tersedia
Lubang yang harus diselesaikan. Semakin sedikit pukulan yang diperlukan untuk memasukkan bola ke
Lubang secara akumulatif dialah pemenangnya.
Bagi anak-anak yang ingin bermain harus dalam pengawasan orang tua ya. Di lantai 2 terdapat
Museum warna-warni yang instagramable. Pengunjung bisa bersantai sekaligus melukis di atas kanvas.
Maupun tote bag yang dijadikan cenderamata. Kenapa ke sini? Karena nyari aktivitas aja sih di Jakarta.
Terus habis itu di sini kan enak indoor, terus habis itu jadi nggak perlu worry tentang hujan. Soalnya.
Nemu-nemu di IG, di Surabaya itu nggak ada mini golf. Nah, memang selama ini pingin nyobain mini golf.
Untuk dapat menikmati momen di Holeo, Anda akan dikenakan biaya sebesar 80 sampai 100.
Rupiah tergantung aktivitas yang dipilih dan waktu yang dihabiskan.
Masih ada energi nih, kita pindah tempat yuk. Ada Gandara Art Space yang gak kalah kece dan cocok buat
Anda yang suka banget dengan kesenian. Bagi saya, melihat dan melakukan kegiatan seni sangatlah
Membantu untuk mengistirahatkan diri dari rutinitas, terlebih ketika mencoba hal baru.
Seperti belajar membuat tembikar atau keramik. Wah, bisa nggak ya kira-kira?
Belajar membuat pottery ini benar-benar menantang karena dari awal kita sudah ditantang untuk menentukan pilihan. Jadi kalau sekali kita udah mau bikin gelas, ya udah kita bikin gelas, jangan bikin-bikin yang lain karena nanti adonannya bakalan hancur atau
Dan tara, akhirnya setelah berjibaku selama 40 menit, jadi juga gelas tanah liat buatan saya.
Ganara Art Space yang dibangun sejak tahun 2013 memiliki makna dalam bahasa Spanyol "I will win" atau saya menang.
Jadi dalam seni tak ada yang kalah atau salah.
Karena kita melihat sebetulnya dengan kegiatan seni sendiri ada banyak sekali hal-hal yang dipelajari seperti empati, keberagaman, menghargai berbagai sudut pandang.
Masing-masing pengunjung dibebaskan untuk memilih satu karya yang ingin diolah dan dibawa pulang.
Mulai dari keramik, tatakan gelas kayu, bucket hat, hingga tote bag.
Kebetulan saya lagi cuti, lumayan.
Ada sisi healingnya juga sih, kita kan fokus mengerjakan suatu hal yang baru juga dan seru sih, seru-seru.
Untuk dapat beraktivitas di Ganara Art, siapkan dana mulai dari 50 sampai 250 ribu rupiah tergantung paket aktivitas yang dipilih.
Clarissa Aradia, Akun Coro, Jakarta.